Video arogansi prajurit kepala berinisial ANG.
Anggota Detasemen Pertahanan Udara 471 Komando Pasukan Gerak Cepat TNI AU.
Insiden terjadi di wilayah Jatiwarna, Bekasi, Jawa Barat pada Senin 24 April 2000.
Dalam rekaman video, pelaku mengendarai sepeda motor metik dengan kode plat nomor AA.
Usai menendang korbannya hingga hampir jatuh, pelaku pergi begitu saja.
Dikutip dari cnnindonesia.com, pasca viral pelaku langsung mendapatkan hukuman disiplin dari atasannya.
Aksi arogan dilakukan pelaku dalam perjalanan usai bertugas.
Komandan Denhanud 471 Pasgat Letnan Kolonel Pas Bagus Ajar Pamungkas.
Sudah menemui korban untuk meminta maaf.
Pihak keluarga korban Sri Dewi Kemuning dan ayahnya.
Sudah memaafkan peristiwa yang terjadi pada Senin lalu.
Kasus viral yang melibatkan aparat juga terjadi di kepolisian.
Kali ini perwira Polda Sumut AKBP AH diberikan sanksi usai membiarkan anaknya menganiaya seorang mahasiswa.
Pasca video penganiayaan viral, AKBP AH kini diberi sanksi penempatan khusus.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kabid.
Polda Sumut Kombes Dudung Adiono menyampaikan.
Pihaknya sudah melakukan pemeriksaan.
AKBP AH dinyatakan bersalah dan terbukti melakukan pelanggaran kode etik.
Karena membiarkan anaknya melakukan tindakan kriminal.